Rutinitas tadi adalah kegiatan ekonomi yang biasa sobat lihat sehari-hari. Mulai dari
Aktivitas bisnis yang punya visi untuk berkembang, para wirausaha yang ulet berinovasi, dan banyak
Keluarga yang bekerja untuk memenuhi kebutuhan rumah tangga. Setiap kegiatan ekonomi bisa terjadi.
Karena adanya transaksi yang tidak hanya melibatkan satu individu, tapi banyak individu lain. Bahkan
Korporasi dari berbagai sektor, baik domestik hingga mancanegara, sehingga membentuk roda.
Perekonomian. Bank Indonesia memiliki serangkaian kebijakan yang memastikan aktivitas ekonomi.
Berjalan dengan stabil untuk menciptakan situasi yang kondusif bagi roda perekonomian.
Ketika ekonomi stabil, pastinya masyarakat akan merasa aman dan nyaman ketika melakukan kegiatan.
Ekonomi, kayak bekerja, belanja.
Melakukan investasi, dan banyak lagi. Lalu, gimana ya cara Bank Indonesia menjaga kestabilan perekonomian?
Dalam menjalankan tugas dan fungsinya sebagai otoritas moneter, Bank Indonesia tidak hanya
Memastikan ketersediaan uang yang beredar di masyarakat, namun diimbangi juga dengan sinergi.
Lintas lembaga dalam mendorong ketersediaan barang atau pasokan supaya tidak terjadi ketimpangan yang nantinya.
Berujung pada inflasi yang tidak terkendali. Bauran kebijakan moneter juga dilaksanakan melalui
Berbagai instrumen, seperti suku bunga acuan yang tingkat suku bunganya ditetapkan secara berkala.
Penetapan suku bunga tersebut ditujukan untuk mempengaruhi suku bunga sektor keuangan seperti
Perbankan yang pada akhirnya membentuk suku bunga tabungan, pinjaman, dan investasi. Ketika kebijakan
Moneter suku bunga diharapkan bisa meredam potensi ketidakstabilan dari
Permintaan, risiko harga pangan yang bergejolak juga dapat mempengaruhi ketidakseimbangan.
Permintaan dan penawaran. Karenanya, Bank Indonesia bersama pemerintah, Tim Pengendalian Inflasi Daerah.
Dan pusat membentuk Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan atau GNPIP demi mewujudkan
Keterjangkauan harga, ketersediaan pasokan, kelancaran distribusi, dan komunikasi efektif.
Gerakan ini mengoptimalkan upaya dan aksi nyata dalam stabilisasi harga pangan dan mendorong produksi guna meningkatkan ketahanan pangan.
Di sisi lain, efek rambatan ekonomi global juga menjadi potensi ketidakstabilan ekonomi dari faktor eksternal.
Bank Indonesia menjaga stabilitas rupiah dari fluktuasi nilai tukar yang signifikan yang dapat
Menyebabkan ketidakpastian dalam perekonomian. Bauran kebijakan moneter dilaksanakan melalui
Domestic Non-Deliverable Forward atau DNDF, dan Surat Berharga Negara atau SBN di pasar sekunder.
Bank Indonesia melakukan penguatan strategi operasi moneter yang pro market melalui instrumen.
Sekuritas Rupiah Bank Indonesia atau SRBI, Sekuritas Valuta Asing Bank Indonesia atau SVBI, dan sukuk.
Valuta Asing Bank Indonesia atau SUVBI. Berbagai inovasi instrumen ini juga diharapkan dapat
Memperkuat pendalaman pasar uang dan mendukung upaya menarik aliran modal masuk demi terjaganya.
Stabilitas rupiah. Kebijakan-kebijakan tadi bertujuan untuk menjaga stabilitas ekonomi atau
Prostability, di mana stabilitas ekonomi yang baik akan menciptakan lingkungan yang kondusif bagi
Pertumbuhan ekonomi. Jika ekonomi stabil, maka harga-harga barang dan jasa akan tetap terjangkau, sehingga masyarakat dapat memenuhi
Kebutuhan hidupnya dengan lebih mudah dan akan mendorong iklim investasi yang sehat. Untuk.
Perekonomian bisa tumbuh, tentu harus stabil dulu. Lantas, apakah menjaga kestabilan dan pertumbuhan
Ekonomi bisa berjalan beriringan. Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.